Baik, terima kasih Bapak Panglima.
Saya Anung Sugihantono, Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Yang secara khusus ditugaskan oleh Bapak Menteri Kesehatan.
Untuk menjadi bagian dan sekaligus bertanggung jawab.
Di dalam hal-hal yang menyangkut tentang informasi pelayanan kesehatan.
Dan kondisi dari warga negara kita.
Yang ada di dalam proses observasi kesehatan.
Selama berada di Natuna ini.
Perlu kami sampaikan kepada teman-teman media semuanya.
Hal-hal yang kami kerjakan di dalam memberikan layanan kesehatan.
Dalam konteks besar observasi kesehatan.
Sesuai dengan protokol.
Badan Kesehatan Sedunia atau WHO.
Pertama, kami melakukan pengecekan terhadap suhu.
Dari atau temperatur atau panas tubuh.
Dari seluruh saudara-saudara kita yang ada di dalam ring 1 tadi.
Baik itu adalah mereka yang dilakukan evakuasi.
Dari Republik Rakyat Cina.
Sebanyak 238 plus tim AJU dari Kemenlu sebanyak 5 orang.
Dan tim penjemput, termasuk di dalamnya adalah kru pesawat.
Yang melakukan penjemputan kepada mereka.
Jadi secara total yang harus kita lakukan sesuai dengan protokol.
Adalah 285 orang.
Pemeriksaan ini dilakukan sehari dua kali.
Setidaknya, baik melalui pengukuran yang bersifat langsung.
Menggunakan alat thermal gun dan atau yang lain.
Atau melakukan anamnesa terhadap keluhan.
Yang berkaitan dengan gejala dan tanda.
Dari infeksi novel coronavirus yang terjadi di Cina.
Disampaikan Bapak Panglima dan apa yang disampaikan oleh Bapak Menteri Kesehatan.
Pada dasarnya semua orang yang berada di dalam lingkup Natuna ini.
Khususnya mereka yang dievakuasi adalah dalam keadaan sehat.
Karena sudah melalui proses screening di Cina.
Dan begitu datang juga dilakukan berbagai upaya.
Yang berkaitan dengan aspek-aspek pencegahan.
Sampai dengan pagi hari ini.
Laporan dari teman-teman yang memberikan pelayanan di dalam.
Semuanya dalam keadaan sehat.
Tidak ada satupun di antara mereka.
Yang suhunya di atas
Sebagai salah satu tanda dari infeksi.
Tidak ada keluhan-keluhan lain.
Pada masyarakat yang kita evakuasi.
Dari Wuhan dan tim pendukung yang ada di sana.
Yang kedua, sebagai bagian dari meminimalisir risiko.
Dan memang ada di dalam protokol kesehatan sedunia.
Sebagai upaya pencegahan dan pengendalian penyakit.
Maka tempat istirahat.
Saudara-saudara kita yang ada di dalam.
Juga selalu dilakukan desinfeksi.
Dengan alat dan metode.
Prosedur yang sudah ditetapkan.
Sebagaimana ketentuan yang ada di dalam WHO.
Teman-teman kami yang dari.
Kantor Kesehatan Pelabuhan di Tanjung Pinang.

kami juga berharap
Balai Teknik.
Kesehatan lingkungan yang ada di Batam.
Sebagai tenaga pelaksana melakukan ini.
Bukan hanya pada tempat istirahat.
Tetapi sekaligus juga di tempat-tempat bekas layanan.
Seperti sampah, pakaian kotor.
Barang-barang habis pakai.
Semuanya dikelola dengan satu prinsip.
Upaya pencegahan penularan.
Lagi saya tekankan.
Sampai dengan pemeriksaan tadi pagi.
Tidak ada satupun yang menunjukkan gejala dan tanda.
Standar yang dipakai adalah standar.
Bersama dan aktivitas-aktivitas.
Observasi kesehatan dalam 2 minggu ke depan.
Pemerintah dalam hal ini, Kementerian Kesehatan, didukung oleh Panglima.
Pangkogab Wilhan, dan rekan-rekan yang lain, baik dari BNPB, dari Kemenlu.
Dari Kemenko PMK menyiapkan berbagai skenario-skenario.
Untuk layanan kesehatan lanjutan apabila diperlukan.
Namun demikian, pada saat ini semua instrumen untuk layanan lanjutan.
Saat ini masih bisa diampu oleh tatanan-tatanan layanan yang ada di Natuna ini.
Tentu kita berharap kepada seluruh masyarakat Indonesia, terutama keluarga.
Harus meyakini bahwa kami semuanya melakukan upaya yang terbaik.
Menjaga kesehatan, kenyamanan, keselamatan dari warga negara kita yang kita lakukan evakuasi.
Dan juga untuk masyarakat Natuna.
Kita juga memastikan.
Bahwa apa yang kita lakukan adalah menjadi satu kesatuan dari sebuah protokol.
Yang bukan hanya diacu oleh Indonesia, tetapi diacu oleh negara-negara yang tergabung.
Di dalam Organisasi Kesehatan Sedunia.
Semuanya aman, semuanya bisa dikendalikan, dan semuanya dipastikan.
Tidak akan ada dampak-dampak langsung maupun tidak langsung.
Yang berkaitan dengan layanan yang saat ini kita berikan dalam rangka observasi dari masyarakat kita yang.